Sebuah kecelakaan tunggal supercar terjadi di kilometer 43 Tol Jagorawi, Kota Bogor, Jawa Barat.
Menurut saksi, mobil seharga miliaran rupiah ini melintas kencang menuju arah Jakarta saat jalan tol Jagorawi sepi.
Mobil hilang kendali hingga menghantam pepohonan di bahu jalan.
Ya tiba-tiba aja pas lihat udah jatuh gitu. Mobil ya begitu.
Itu tergelincir di tengah tol.
Kayaknya lagi kenceng dia nggak tahu ada mobil.
Ya ngerem mendadak, nggak taunya ngebanting kali langsung ke ini, ke pohon palem. Oh, gitu.
Nabrak, dan nabrak baru dia terjun ke bawah.
Dari olah TKP unit laka setempat, penyebab kecelakaan yang terjadi pada Minggu siang ini diduga karena pengemudi lepas kendali.
Menghindari pembatas jalan putaran arah dengan kondisi mobil.
Melaju kencang.
Dugaan sementara karena kurang kehati-hatian dari pengemudi.
Berdampak kepada kemudian hilang kendali.
Kemudian terhempas ke bahu jalan.
Namun penyebab pastinya sementara masih dalam penyelidikan.
Penyelidik pihak unit langka Polresta.
Kecepatan sendiri berarti lebih kencang ya, Nanda?
Untuk kecepatan, berapa jumlah kecepatan?
Sementara ini nanti hasil dari penyelidikan rekan-rekan.
Penyik dari Langkah.
Akibat kejadian ini, dua penumpang di dalamnya terluka lantaran terjepit badan kendaraan.
Hingga kini kedua korban masih ditangani pihak UGD Rumah Sakit Siloam Bogor.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.